Sedikitnya per Sabtu 12 Juni 2021, 7.200 pekerja migran Indonesia yang ada di Malaysia akan dideportasi.
Dan saat ini masih menjalani karantina di negeri jiran.
Dan untuk informasinya telah terhubung bersama kami melalui sambungan Zoom dengan Duta Besar Republik Indonesia untuk Malaysia, Bapak Hermono.
Hingga saat ini jumlah pekerja migran Indonesia yang akan dideportasi apakah bertambah?
Dan apa yang paling banyak melatar belakangi deportasi mereka?
Jadi kalau data yang kita miliki sampai saat ini yang akan dideportasi atau siap dideportasi itu ada sekitar
Dan ini seluruhnya adalah pekerja migran kita yang tidak memiliki dokumen yang resmi atau yang undocumented ya.
Inilah yang sedang kita upayakan untuk dipercepat pemulangannya.
Namun di samping itu kita juga dalam waktu dekat akan memulangkan yang kelompok rentan.
Yang ada di Depo rencananya tanggal 24 Juli itu ada 295 yang akan kita pulangkan.
Oke, lalu bagaimana Pak kondisi mereka saat ini?
Seperti apa nanti proses deportasi yang akan dijalani para pekerja migran di Indonesia?
Kemudian tanggapan dari masing-masing kepala daerah ketika mengetahui ada warganya yang kemudian akan dideportasi seperti apa, Pak?
Ya, memang kan ini mereka ini kan sudah habis masa tahanannya ya.
Jadi mau tidak mau kan harus dipulangkan ke Indonesia.
Hanya sekarang kan kita sedang membicarakan dengan pihak Malaysia mengenai pembiayaan.
Dan tentu dalam nanti pelaksanaannya kalau sudah disepakati tidak mungkin itu 7.200 dikirim bersamaan. Ya.
Kita tentu harus berkoordinasi dengan pemerintah daerah yang menjadi destinasi.
Karena ini kan menyangkut dengan kapasitas karantina, protokol kesehatan, dan lain-lain.
Jadi ini sesuatu yang akan kita atur sedemikian rupa.
Sehingga tidak membebani atau dalam arti tidak sampai pemerintah daerah itu over capacity untuk menyediakan karantinanya.
Baiklah Pak Hermono, selain deportasi, pemerintah Malaysia juga menerapkan rekalibrasi, yakni mempermudah pemulangan PMI yang tidak punya izin kerja atau tinggal di sana.
Ada berapa PMI yang telah pulang ke Indonesia karena terkena rekalibrasi dan berapa lagi yang akan menyusul?
Kalau yang rekalibrasi ini kan mulai.
Efektif 1 Desember lah ya.
Awal 1 Januari awal tahun.
Sampai saat ini yang sudah pulang itu ada 45.
yang sudah mendaftar itu ada lima puluh satu tujuh ratus dua belas
Dan sebetulnya ya 7.000 yang sisanya itu sekitar 9.000 gitu ya.
Itu harusnya pulang selama bulan Juni ini.
Hanya karena kantor imigrasinya tutup sehingga mereka tertunda kepulangannya.
Nah, tentu yang ingin pulang ke Indonesia.
Masih banyak lagi ya.
Kalau program rekalibrasi ini diperpanjang sampai akhir tahun.
Sebagaimana juga sudah kita minta ke pihak Malaysia.
Di perkiraan saya ada sekitar 50.000 lagi lah ya yang akan pulang ke Indonesia.
Karena memang situasi ekonomi di Malaysia tidak terlalu kondusif lah untuk pekerja migran kita.
Banyak di antara mereka yang sudah kehilangan mata pekerjaan ya.
Dan daya belinya sangat lemah ya.
Karena kan ekonomi juga sangat terpengaruh.
Di sini. Dan kebanyakan mereka ini sebelumnya bekerja sebagai apa, Pak?
Dan sejak pandemi melanda tahun lalu ini, total sudah berapa banyak pekerja migran yang sudah dipulangkan dari pertengahan tahun lalu sampai sekarang?
Kalau data yang kita miliki tahun lalu itu sekitar 182 ribu tahun lalu.
Nah, selama 2021 ini catatan kedatangan di beberapa titik itu sekitar 117 ribu yang sudah kembali ke Indonesia.
Jadi sekitar 300 ribu lah yang sudah kembali ke Indonesia.
Pada umumnya mereka ini adalah yang bekerja secara undocumented atau tidak memiliki dokumen resmi sehingga situasinya sangat sulit.
Sebab mereka kan tidak ada majikan.
Begitu tidak ada pekerjaan, tidak ada pilihan lain harus pulang.
Nah, pada umumnya banyak di antara mereka ini yang bekerja di sektor konstruksi, di sektor jasa ya.
Dua sektor inilah yang paling banyak terpengaruh.
Karena di sektor ini pula banyak, paling banyak ya.
Yang tidak memiliki dokumen.
Jadi inilah mereka yang sudah pulang ke Indonesia.
Dan diketahui kasus COVID-19 ini di Indonesia, Pak, sedang meningkat ya.
Lalu menurut Bapak, apa antisipasi yang sebaiknya dilakukan pemerintah agar WNI yang dideportasi atau direkalibrasi ini tidak menjadi klaster baru COVID-19 di Indonesia?
Ya, memang ini satu masalah ya.
Karena dari laporan yang kita terima dari Indonesia.
Ada yang datang dari Malaysia ini ternyata membawa virus juga positif ya.
Bahkan diduga juga yang varian Delta itu juga masuknya dari pekerja migran kita yang ada di Malaysia.
Nah, apa yang sudah kita lakukan di sini adalah meminta mereka untuk tidak menggunakan hasil tes palsu.
Karena ada juga rupanya yang pulang dengan menggunakan hasil tes palsu.
Dan kita juga sudah meminta kepada seluruh airline.
Maupun kapal feri.
Agar hasil tes PCR yang dibawa oleh pekerja migran itu memiliki barcode ya.
Sehingga kita bisa mencocokkan antara nama yang tertera dalam dokumen sertifikat itu dengan yang ada yang di barcode itu sama ya.
Selain itu juga kita terus melakukan himbauan ya kepada teman-teman.
Jangan sekali-kali menggunakan hasil tes yang palsu lah ya.
Karena ini akan merugikan diri sendiri, merugikan keluarga, dan tentu merugikan masyarakat.
Tetapi yang juga perlu diperketat adalah yang masuk di perbatasan Borneo, Kalimantan itu ya.
Yang Kalimantan Utara dan Kalimantan Timur.
Ini saya kira ini juga perlu pengetatan.
Karena di situ banyak pintu apa ya, jalan tikus ya.
Orang pulang ke Indonesia melalui jalur-jalur tikus.
Dan ini tentu tidak terkontrol.
Terkontrol pergerakan mereka.
Karena kan tidak dites juga ya.
Ini yang menjadi concern kita lah ya.
Pak Hermono, lalu kemudian tadi kan pengawasannya memang harus diperketat begitu ya.
Bagi WNI yang akan kembali ke Indonesia.
Lalu bagaimana dengan yang ada di Malaysia sendiri?
Lockdown di sana kan kabarnya akan dicabut jika kasus hariannya di bawah 4.000 kasus.
Kalau hari ini bagaimana Pak di sana?
Kalau per kemarin itu kan 5.400 ya.
Memang dalam 3 hari berturut-turut ini sudah turun ya.
Dan kita harapkan sampai dengan akhir fase pertama 28 Juni ini bisa di bawah.
Dan kemarin juga kan Malaysia, PM Malaysia sudah mengumumkan fase-fase pemulihan ya.
Dan diharapkan pada akhir Oktober itu semuanya sudah back to normal ya.
Nah, yang menjadi kendala sekarang adalah di masa fase 1 dan kemungkinan juga di fase 2.
Ini masih banyak pekerja migran kita yang belum bisa pulang.
Dan juga tidak memiliki pekerjaan.
Nah, yang ini yang kita lakukan.
Oleh seluruh perwakilan kita di Malaysia.
Termasuk Kuala Lumpur.
Sejak tanggal 3 Juni kita sudah melakukan operasi pembagian logistik lah ya.
Untuk KBRI Kuala Lumpur sendiri.
Sudah membagikan lebih dari 17.000 paket sembako lah ya.
Ditambah lagi dengan perwakilan lain.
Seluruhnya sekitar 35 ribu lebih paket sembako.
Yang sudah didistribusikan kepada warga negara kita.
Yang kehilangan mata pekerjaannya.
Karena mereka betul-betul dalam kondisi kesulitan.
Baik, semoga situasi di sana membaik.
Pak Hermono, terima kasih atas informasinya dan waktunya bersama kami di CNN Indonesia.
Sukses selalu, Pak.
Terima kasih Mbak Amel, Mbak Lady ya.
Ya, terima kasih, Pak.